CNN Indonesia Breaking News.
Anda bergabung di CNN Indonesia Breaking News.
Kita ikuti jalannya persidangan kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Agenda sidang hari ini adalah pembacaan tuntutan oleh jaksa penuntut umum.
Sudah siap dengan tuntutannya, penuntut umum? Siap, Yang Mulia. Iya.
Silakan untuk dibacakan.
Kemudian apakah ada yang perlu disepakati?
Misalnya dakwaan, keterangan saksi, apakah akan dibacakan selengkapnya atau pokok-pokoknya saja?
Bagaimana penasihat hukum?
Terima kasih yang mulia.
Karena untuk menyingkat waktu juga bahwa surat dakwaan sudah pernah kita bacakan.
Depan persidangan, saksi-saksi juga sudah kita dengar bersama.
Kami mengusulkan apabila penasihat hukum juga tidak keberatan dan majelis hakim mengizinkan.
Maka kami akan membacakan pokok-pokoknya saja, terutama pada analisa yuridis, analisa fakta, dan fakta hukumnya.
Ada yang ditanggapi dari penasihat hukum?
Terima kasih yang mulia.
Kami tidak berkeberatan apabila keterangan saksi dan dakwaan tidak dibacakan lagi.
Tapi selebihnya harus dibaca.
Secara lengkap.
Demikian jawaban dari penasihat hukum.
Kami persilakan kepada penuntut umum untuk membacakan tuntutannya.
Terima kasih Majelis Hakim yang kami muliakan.
Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat untuk keadilan.
Surat tuntutan nomor register perkara PDM 200.
Garis miring.
garis miring dua ribu enam belas
Pendahuluan. Majelis Hakim yang mulia, tim penasihat hukum yang kami hormati.
Serta Bapak Ibu pengunjung sidang yang kami hormati.
Dengan memanjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Atas anugerah taufik, hidayah, dan ridhonya.
Kita dapat melaksanakan persidangan perkara ini dengan tertib, lancar, dan aman.
Hingga sampai pada akhir persidangan ini.
Dan pada hari ini majelis hakim telah memberikan kesempatan kepada kami.
Selaku penuntut umum untuk mengajukan tuntutan pidana dalam perkara ini.
Pada kesempatan ini perkenanlah kami menyampaikan rasa hormat dan penghargaan.
Serta ucapan terima kasih yang setulus-tulusnya kepada majelis hakim yang telah memimpin persidangan ini dengan tekun, cermat, disertai dengan kesabaran.
Dari perkara ini yang dengan tetap menjunjung tinggi asas presumption of innocence yang diwujudkan untuk dalam bentuk memberikan kesempatan yang seluas-luasnya baik kepada kami untuk mengungkapkan fakta-fakta hukum guna membuktikan dakwaan kami.
Serta kesempatan yang seluas luasnya dan sepuas puasnya kepada terdakwa dan tim penasihat hukum.
Untuk mempertahankan hak haknya di depan persidangan pengadilan yang mulia ini.
Kiranya Tuhan Yang Maha Esa membimbing serta menguasai hati dan pikiran majelis hakim.
Dalam mengambil keputusan sehingga putusan yang akan dijatuhkan dalam perkara ini.
Adalah putusan yang objektif, material, serta seadil-adilnya bagi terdakwa, masyarakat, bangsa, dan negara.
Pada kesempatan ini kami ingin menyampaikan terima kasih kepada tim penasihat hukum.
Yang juga telah menunjukkan semangat, kesungguhan, ketekunan, dan kegigihannya dalam usahanya.
Turut serta menegakkan hukum, mencari kebenaran dan keadilan.
Sehingga kita dapat mengharapkan bahwa kebenaran material yang selalu dikumandangkan dalam persidangan ini.
Bukanlah slogan dan ucapan kosong belaka.
Adalah suatu kenyataan pada saat saat tertentu beberapa kali telah terjadi perbedaan persepsi.
Serta argumentasi antara kami dengan tim penasihat hukum serta terdakwa dalam mengungkap fakta hukum.
Dari alat bukti baik saksi maupun ahli, namun perbedaan persepsi dan cara pandang dalam persidangan selama ini.
Kami nilai masih dalam batas batas kewajaran sehingga manifestasi tugas dan tanggung jawab masing masing.
Dalam semangat menggali dan menemukan mutiara-mutiara kebenaran dan keadilan yang didapatkan oleh seluruh rakyat Indonesia.
Dan yang harus ditegakkan melalui peradilan ini.
Lebih daripada itu, dengan melihat kenyataan perjalanan persidangan perkara ini yang dipimpin oleh majelis hakim yang penuh kearifan ini.
Kiranya tidak diragukan lagi objektivitas pemeriksaan perkara ini.
Kepada pengunjung sidang kami sampaikan penghargaan yang setinggi tingginya dan rasa terima kasih yang setulus tulusnya.
Dengan kesadaran hukum yang tinggi, berlaku sopan, tertib hingga persidangan ini berjalan dengan baik, lancar, aman, dan terkendali.
Kepada aparat dan instansi terkait yang telah bekerja sama dan penuh tanggung jawab.
Dalam menunjang keamanan demi kelancaran dan ketertiban berjalannya persidangan ini, kami menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Dengan memperhatikan hasil hasil persidangan perkara ini.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, tibalah saatnya mengajukan, kami ulangi.
Dengan memperhatikan hasil hasil persidangan perkara ini di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Tibalah saatnya untuk mengajukan tuntutan pidana pembunuhan berencana atas nama terdakwa.
Selanjutnya surat dakwaan berdasarkan surat pelimpahan perkara acara pemeriksaan biasa nomor B.
Garis miring EPP.2 garis miring 06 garis miring 2016 tanggal 8 Juni 2016 dan penetapan Majelis Hakim Negeri dan penetapan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat nomor 777 garis miring PIT.B garis miring 06 garis miring 2016 garis miring PNJKT PST tanggal 15 Juni 2016. Sampai dengan surat tuntutan ini kami bacakan dan terdakwa dihadapkan ke persidangan dengan dakwaan sebagai berikut. Tidak perlu kami bacakan. Juga telah kami perdengarkan keterangan saksi-saksi, keterangan ahli, keterangan saksi.

Pembuktian dakwaan. Dari keseluruhan fakta-fakta yang terungkap di persidangan berdasarkan keterangan saksi-saksi, keterangan ahli, surat, petunjuk, dan keterangan terdakwa dalam perkara ini untuk memperoleh alat bukti yang memenuhi syarat dan benar, maka terlebih dahulu kami akan melakukan.

Pada terdakwa sebagai berikut. 1. Alat bukti keterangan saksi. Terhadap keterangan saksi atau saksi Arcas berturut-turut telah dihadirkan persidangan, yaitu Darmawan Salihin, Arif Setiawan Sumarko, Madi Sendi Salihin, Bun Juwita alias Hani, Marlon Alek Napitupulu, Rangga Dwi Saputro, Agustiono, Halifatul Ahmar, Aprilia Cindy, Resmiati, Yohanis Rihidima, Devi Krisnawati, Nur Indah Purnamasari, Nopi Dwi Hananto.

Kemudian keterangan para saksi tersebut bersesuaian dan berhubungan antara keterangan yang satu dengan yang lainnya saling melengkapi.
Rupa atau ketting bewis yang membenarkan adanya suatu kejadian pembunuhan terhadap korban. Kami ulangi, terhadap korban Mirna dengan rencana.
dua ribu sepuluh tanggal delapan februari dua ribu sebelas
Telah terjadi perluasan.
Makna saksi sebagai termasuk alat.
Bukti yang sah sebagaimana pasal.
Yakni bahwa pasal 1 angka 20.
Dan angka 27 pasal 100.
bertentangan dengan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Dan tidak mempunyai.
Kekuatan hukum mengikat sepanjang.
Pengertian saksi dalam pasal-pasal.
Tersebut tidak dimaknai termasuk.
Kami ulangi, tidak dimaknai.
Termasuk pula orang yang dapat memberikan.
Keterangan dalam rangka penyidikan penuntutan.
Dan peradilan suatu tindak pidana.
Yang tidak ia selalu dengar sendiri.
Ia lihat sendiri dan ia alami sendiri.
Dengan demikian arti penting dari.
Saksi bukanlah terletak pada apakah ia.
Melihat, mendengar atau mengalami sendiri.
Suatu peristiwa pidana, melainkan.
Apakah kesaksian itu relevan atau tidak.
Dengan perkara pidana yang sedang diproses.
Berdasarkan perluasan makna saksi tersebut.
Dan dihubungkan dengan.
Dan dihubungkan juga dengan jurisprudensi sebagaimana.
Di atas, maka keterangan saksi Arief Setiawan.
Sumarko yang mendengar langsung.
Cerita dari korban Mirna, tidak lama sebelum.
Korban meninggal.
Dunia sehubungan dengan permasalahan dalam hubungan.
Percintaan antara terdakwa dengan pacarnya.
Bernama Patrick, sehingga korban Mirna menasihati.
Terdakwa agar putus saja dengan pacar Patrick, putus saja dengan.
Yang suka kasar dan pemakaian narkoba.
Buat apa pacaran dengan orang yang tidak baik?
Dan tidak modal di mana.
Kemudian ucapan korban Mirna tersebut ternyata.
Membuat terdakwa marah atau sakit hati.
Sehingga terdakwa memutuskan komunikasi dengan.
Dapat dikategorikan mempunyai.
Keterangan yang bernilai sebagai saksi.
Dikarenakan terdapat relevansi yang sangat erat.
Dan dengan tindak pidana yang didakwakan.
1.2 Terhadap keterangan saksi Christy Louis Carter.
Atau yang juga saksi.
Dibacakan di persidangan.
Setelah sebelumnya mengucapkan sumpah.
Pada tahap penyidikan.
Bahwa pemeriksaan saksi Christie Louis Carter.
Dilakukan oleh penyidik.
Polda Metro Jaya di kantor Australian Federal Police.
Atau AFP yang beralamat di.
Dan telah dilakukan.
Di bawah sumpah.
di hadapan penyidik polda metro jaya pada tanggal dua puluh sembilan februari dua ribu enam belas

Bahwa sekalipun saksi Christy Louis Carter.
Memberikan keterangan dalam bahasa Inggris.
pada tanggal dua puluh sembilan februari dua ribu enam belas
Namun keterangannya dapat diterjemahkan.
Oleh translator atau penerjemah bahasa.
Yakni Saudari Amelia Elizabeth Lemondi.
Yang dikeluarkan oleh.
Telah disahkan atau dilegalisasi.
Oleh saudara Hervino selaku konsul muda.
Konsul Jenderal Republik Indonesia.
Dengan nomor 011 garis miring SYD garis miring kons garis miring 3 Romawi garis miring 16 tanggal 26 Maret 2016. Bahwa dalam hal pemeriksaan persidangan, sekalipun pasal 162 ayat
Carter sebanyak 3 kali. Namun yang bersangkutan tidak dapat hadir juga di muka persidangan untuk.
Memberikan kesaksiannya, maka keterangan yang telah diberikan itu dapat dibacakan.
Bahwa dikarenakan keterangan saksi Kristi Lukarta juga telah diberikan di bawah sumpah, maka.
Berdasarkan pasal 162 ayat 2 KUHP, maka keterangan itu disamakan nilainya dengan keterangan saksi.
Di bawah sumpah yang diucapkan di sidang. Bahwa hukum acara pidana sebagaimana ketentuan dalam.
Kami ulangi, bahwa hukum acara pidana sebagaimana ketentuan dalam ketentuan Undang-Undang Nomor.
Tahun 1981 atau KUHAP hanya mengatur mengenai penerjemah saat pemeriksaan di persidangan.
Pasal 177 KUHP dan sama sekali tidak mengatur mengenai berita acara persumpahan oleh penerjemah.
Pada tahap penyidikan. Sehingga ada atau tidaknya berita acara sumpah dari penerjemah pada tahap.
Penyidikan tidak dapat mengakibatkan suatu keterangan saksi yang diterjemahkan menjadi batal.
Demi hukum sebagaimana ketentuan.
yang menyebabkan penyidangan yang ditutupi oleh penterjemahan dan penyidangan yang ditutupi oleh
Peradilan dilakukan menurut cara yang diatur di dalam undang-undang ini. Yang.
Merupakan asas legalitas dalam hukum acara pidana. Oleh karena itu, tindakan penuntut umum tersebut telah
Bersesuaian dengan pasal 162 ayat 1 KUHP yang berbunyi jika saksi sesudah memberikan keterangan dalam.
Penyidikan, meninggal dunia atau karena halangan yang tidak dapat hadir di sidang atau tidak dipanggil.
Karena jauh tempat kediaman atau tempat tinggalnya, atau karena sebab lain yang berhubungan dengan.
Maka keterangan yang telah diberikan itu dibacakan. Pasal 162 ayat 2 KUHAP. Jika keterangan itu keterangan
Itu sebelumnya telah diberikan di bawah sumpah, maka keterangan itu disamakan nilainya dengan.
Keterangan saksi di bawah sumpah yang diucapkan di sidang. Surat edaran Mahkamah Agung nomor 1 tahun 1900.
Tentang kekuatan pembuktian berita acara pemeriksaan saksi dan visum et repertum yang dibuat di luar.
Negeri oleh pejabat asing. Bahwa berdasarkan argumentasi hukum di atas, maka dapat dinilai kalau
Pembacaan keterangan saksi Christy Louis Carter adalah sah secara hukum dan dapat dipersamakan.
Dan dipergunakan sebagai alat bukti keterangan saksi yang sah sebagaimana di ketentuan dari pasal.
Ayat 1 KUHP. Dua, alat bukti keterangan ahli ACARS bahwa berdasarkan Profesor Dr. Edward Umar.
Syarif Hiariej SHM Hum dalam buku Teori dan Hukum Pembuktian halaman 66, ada beberapa klasifikasi.
Keterangan ahli menurut Hodgkinson dan James yakni A. Keterangan ahli berupa opini mengenai fakta yang
Diketahui sebelum persidangan. Keterangan ahli yang menjelaskan permasalahan teknis atau arti kata. C.
Keterangan atas fakta yang diberikan oleh ahli, pengamatan, perbandingan, dan deskripsi yang.
Memerlukan keahlian. D. Keterangan atas fakta yang diberikan oleh ahli yang tidak menentukan.
Memerlukan keahlian untuk pengamatan, perbandingan, dan pendeskripsian. E. Keterangan dari orang lain.

Bahwa dari klasifikasi di atas maka dapat disebutkan secara garis besar.
Jika keterangan ahli dapat dibagi dua.
Yakni pendapat ahli mengenai suatu permasalahan.
Yang menjadi topik perkara di persidangan atas dasar suatu pengetahuan dan pengalaman ahli.
Yang dinyatakan di persidangan tanpa memerlukan suatu tindakan sebelumnya.
Dan B. Pendapat ahli atas dasar suatu tindakan yang harus dilakukan sebelum persidangan.
Seperti pemeriksaan, penelitian, atau observasi.
Bahwa M. Yahya Harahap S. Sarjana Hukum dalam buku pembahasan permasalahan dan penerapan KUHAP.
Edisi kedua halaman 284 sampai dengan 285 menyatakan.
Dalam keadaan tertentu keterangan beberapa orang ahli dapat dinilai sebagai dua.
Atau beberapa alat bukti yang dapat dianggap memenuhi prinsip minimum pembuktian.
Yang ditentukan dalam pasal 183 KUHP.
Alasan yang dapat memperkuat pendapat di atas adalah.
Apabila keterangan para ahli tersebut diberikan dalam bidang keilmuan yang berbeda.
Dan apa yang diterapkan oleh para ahli tersebut.
Bukan mengenai suatu hal atau keadaan yang sama.
Tetapi dua hal atau keadaan yang berbeda.
Antara yang satu dengan yang lain namun saling bersesuaian.
Bahwa atas dasar klasifikasi ahli tersebut.
Maka di persidangan telah diperdengarkan keterangan ahli dari berbagai disiplin ilmu yang berbeda.
Yaitu Dr. Slamet Purnomo SP F DKM sebagai kedokteran forensik.
Profesor Budi Sampurna SPF DFM juga ahli.
Kedokteran Forensik Dr. Nursaman Subandi MSI.
Ahli toksikologi forensik Dr. Rar Net Imade Agus Gagal Wirasuta MSI.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Dapat digunakan sebagai alat bukti yang sah dalam memperkuat pembuktian.
Bahwa dalam perkara ini para ahli memberikan penilaian.
Ataupun pandangan dari sudut pandang yang berbeda.
Sesuai dengan disiplin ilmu mereka masing-masing.
Namun antara keterangan ahli yang satu dengan yang lain saling bersesuaian.
Sekalipun berbeda bidang keahliannya.
Sehingga dapat dinilai sebagai alat bukti keterangan ahli yang berdiri sendiri.
Yang dengan sendirinya dapat mencukupi batas minimum pembuktian.
Sebagaimana ketentuan dalam pasal 183 KUHP.
Di mana hal ini dapat dilihat dalam rangkaian sebagai berikut. A. Kedokteran forensik, yaitu Dr. Slamet Purnomo SPF DKM dan Profesor Budi Sampurna SPF DFM yang pada intinya menyatakan bahwa korban Mirna meninggal setelah meminum Vietnam Ice Coffee, di mana sebelum meminum Vietnam Ice tersebut dalam keadaan sehat. Berdasarkan keterangan
Saksi-saksi di TKP, korban Mirna merasakan rasa yang tidak enak pada mulut setelah meminum Vietnam Ice Coffee. Lalu korban Mirna mengalami susah bernapas, kejang-kejang, mulut mengeluarkan buih, dan dalam waktu kurang dari 2 menit sejak korban Mirna meminum Vietnam Ice Coffee dalam satu kali sedotan.
Korban Mirna pingsan dengan kondisi tangan dan kaki kaku.
Bahwa dalam kasus kematian tidak wajar.
Sebagai dokter forensik harus mendapatkan penegakan.
Harus dapat menegakkan diagnosa penyebab kematian.
Dengan melakukan pemeriksaan luar maupun dalam atas permintaan penyidik.
Dalam kasus ini, karena pihak keluarga korban Mirna pada awalnya keberatan.
Untuk dilakukan pemeriksaan dalam atau otopsi.
Maka setelah mendapat penjelasan dari penyidik.
Dan atas kompromi dengan pihak keluarga korban Mirna.
Maka disepakati pemeriksaan terhadap jenazah korban Mirna dilakukan.
Dengan pengambilan sampel organ berupa lambung, hati, empedu, dan urin.
Yang dianggap dapat memberikan informasi penyebab kematian korban Mirna.
Setelah dilakukan pengambilan sampel organ tubuh korban Mirna.
Menunjukkan adanya kelainan kelainan pada lambung.
Dan saluran pencernaan yang tampak korosif pada mukosa lambungnya.
di mana kondisi tersebut tidak bergantung
Sesuai dengan kondisi korban Mirna sebelum meninggal.
Maka dokter forensik sebelum dapat menentukan sebab kematian.
Sebelum dilakukan pemeriksaan toksikolog atas minuman Vietnam Ice Coffee.
Dan sampel organ tubuh korban Mirna.
Sebagaimana surat visum et repertum nomor polisi R.
Garis miring 07 garis miring 1 garis miring 2016 garis miring Rumah Sakit Bhayangkara tingkat 1 tanggal 10 Januari 2016.
Berdasarkan circumstances of.

Keterangan dari pihak korban.
Serta para saksi TKP yaitu saksi Hani.
Dan saksi para karyawan restoran Olivier.
Pengamatan hasil rekaman CCTV yang telah dianalisa oleh ahli digital forensik.
Dan hasil toksikologi forensik.
Berupa berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik.
Barang bukti sisa minuman dan organ cairan tubuh nomor lab 086.A/KTA.
Yang pada pokoknya menyatakan adanya racun cyanida atau NaCN.
Dalam sisa minuman Vietnam ice coffee.
Dan organ tubuh yaitu lambung korban Mirna.
Maka ahli kedokteran forensik dapat memastikan adanya kelainan pada tubuh korban.
Dan sebab kematian korban adalah karena racun cyanida atau NaCN.
Wirasuta MSI Apoteker.
Yang pada intinya menyatakan bahwa sisa minuman Vietnam Ice Coffee.
Dan sampel organ tubuh korban Mirna dilakukan pemeriksaan toksikologi.
Untuk mengetahui ada atau tidaknya zat atau bahan berbahaya.
Yang dapat menyebabkan korban meninggal dunia.
Bahwa berdasarkan berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik.
Barang bukti sisa minuman dan organ cairan tubuh.
Nomor lab 086.A/KTA/2016 pada pokoknya menyatakan.
Adanya racun sianida pada sisa minuman Vietnam Ice Coffee dan organ tubuh yaitu lambung korban Mirna.
Bahwa ahli toksikologi forensik.
Yakni Dr. Retnat Imade Agus Gelgel.
Wirasuta dalam memberikan pendapatnya berdasarkan data-data yang diperoleh dari penyidik berupa.
Berita acara pemeriksaan pihak keluarga.
Korban Mirna serta para saksi di TKP.
Antara lain saksi Hani dan saksi para karyawan restoran Oliver.
Hasil pengamatan rekaman CCTV yang telah dianalisa oleh ahli digital forensik.
Dan berita acara pemeriksaan ahli toksikologi forensik Dr. Nur Sarman Subandi MSI.
Serta hasil pemeriksaan Puslabfor Bareskrim Mabes Polri berupa berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik barang bukti.
Sisa minuman dan organ cairan tubuh nomor lab 086.A garing KTA garing.
Yang pada pokoknya menyatakan adanya racun sianida pada sisa minuman Vietnam Ice Coffee dan organ tubuh yaitu lambung korban Mirna.
Bahwa ahli toksikologi forensik.
Yakni Dr. Retnat Imade Agus Gelgel.
Wirasuta juga telah melakukan percobaan terhadap proses pembuatan Vietnam Ice Coffee.
Dengan beberapa kemungkinan tahapan waktu tepatnya racun sianida dimasukkan ke dalam minuman Vietnam Ice Coffee.
Dengan melibatkan beberapa orang panelis yang berada di TKP pada saat kejadian.
Dan mempertimbangkan juga hasil pengamatan rekaman CCTV yang telah dianalisa oleh ahli digital forensik.
Sehingga menghasilkan kesimpulan berdasarkan panelis 1 saksi Rangga dan 3.
Saksi Devi Krisnawati Siagian yang mengamati dan memeriksa warna dan bau sisa Vietnam Ice Coffee yang telah diminum oleh korban Mirna.
Menyatakan warna hasil percobaan 6.
Es ditambah susu, filter kopi dan air panas, filter dibuka, dimasukkan NaCN lalu diaduk.
Sangat mendekati dengan warna sisa minuman Vietnam Ice Coffee yang telah diminum oleh korban Mirna.
Di mana Vietnam Ice Coffee tersebut juga memberikan bau yang menyengat.
Bahwa berdasarkan hasil percobaan kemungkinan penambahan racun sianida oleh saksi Rangga selaku barista.
Dan hasil pengamatan rekaman CCTV terhadap pergerakan saksi Rangga yang telah dianalisa oleh ahli digital forensik.
Maka dapat dibuktikan bahwa tidak ada pergerakan atau aktivitas lain dari saksi Rangga dalam meracik Vietnam Ice Coffee.
Sehingga saksi Rangga tidak terbukti telah menambahkan racun sianida ke dalam Vietnam es kopi yang diracik olehnya.
Bahwa berdasarkan hasil percobaan kemungkinan penambahan racun sianida oleh saksi Agustriono selaku runner.
Dan hasil pengamatan rekaman CCTV terhadap pergerakan saksi Agustriono yang telah dianalisa oleh ahli digital forensik.
Maka dapat dibuktikan bahwa tidak ada gerakan ataupun aktivitas lain dari saksi Agustriono.
Dalam menyajikan Vietnam Ice Coffee ke meja 54 sehingga tidak terbukti setelah menambahkan racun sianida ke dalam fik yang telah diracik oleh saksi Rangga.
Bahwa berdasarkan hasil percobaan kemungkinan penambahan racun sianida oleh terdakwa selaku pemesan.
Dan hasil pengamatan rekaman CCTV terhadap pergerakan terdakwa yang mencurigakan selama menguasai Vietnam Ice Coffee di meja 54.
Berdasarkan analisa ahli digital forensik.
Serta hasil pemeriksaan Labfor Mabes Polri terhadap barang bukti sisa kopi yang diminum oleh korban Mirna telah mengandung NaCN.
Maka berdasarkan bukti dan fakta tersebut dapat disimpulkan bahwa terdakwa selaku pemesan Vietnam Ice Coffee yang bertanggung jawab terhadap penambahan NaCN ke dalam Vietnam Ice Coffee yang telah diminum oleh korban Mirna. Bahwa para ahli toksikologi forensik telah menentukan kadar sianida yang ada di dalam sisa minuman Vietnam Ice Coffee maupun menentukan kadar sianida yang diminum oleh korban Mirna, di mana telah dapat ditentukan bahwa korban Mirna telah meminum racun sianida di atas lethal dosis atau dosis mematikan. Bahwa para ahli toksikologi forensik juga telah menerangkan tentang waktu dimasukkan racun sianida ke dalam minuman Vietnam Ice Coffee, yaitu pada hari Rabu tanggal 6 Januari tahun 2016 sekira pukul 16.30 WIB sampai dengan pukul 16.45 WIB sebagaimana berita acara pengujian penentuan waktu dimasukkannya sianida ke dalam minuman kopi. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Pengamanan sisa minuman Vietnam Ice Coffee dari meja 54 menuju ke bar dan pantry. Bahwa hasil pemeriksaan digital forensik terhadap rangkaian gerakan terdakwa di meja 54 pada sekira pukul 16.29.50 WIB sampai dengan pukul 16.33.11 WIB telah menunjukkan adanya pergerakan terdakwa mengambil sesuatu dari dalam tasnya dan memindahkan gelas Vietnam Ice Coffee yang semula berada di depannya ke arah tengah meja 54, yang kemudian gelas Vietnam Ice Coffee tersebutlah yang diminum oleh korban Mirna.
bahwa para ahli toksikologi forensik telah menentukan kadar cyanida yang ditambahkan nacn

dimana telah dapat ditentukan bahwa korban myrna telah meminum racun cyanida di atas letal dosis atau dosis mematikan
Bahwa ahli psikiater, kami ulangi, ahli psikiatri forensik merupakan salah satu anggota tim ahli dari Rumah Sakit Umum Pusat Nasional Dr. Cipto Mangunkusumo yang terdiri dari psikiater dan psikolog klinis yang melakukan pemeriksaan psikiatri dan psikolog terhadap terdakwa dengan cara melakukan wawancara dengan terdakwa dan keluarga beserta teman terdakwa baik yang ada di Indonesia maupun yang ada di Australia untuk mendapatkan data valid tentang kondisi kejiwaan terdakwa. Bahwa selain terdakwa, tim ahli dari Rumah Sakit Umum Pusat Nasional Dr. Cipto Mangunkusumo yang terdiri dari psikiater dan psikolog klinik tersebut juga melakukan pemeriksaan terhadap saksi Rangga dan saksi Agus Triyono. Bahwa kesimpulan dari pemeriksaan tim ahli dari Rumah Sakit Umum Pusat Nasional Dr. Cipto Mangunkusumo yang terdiri dari psikiater dan psikolog klinis adalah sebagai berikut. Kesimpulan visum et repertum.
Pusat Nasional Dr. Cipto.
pada hari rabu tanggal enam januari dua ribu enam belas sekira pukul enam belas tiga puluh wib sampai dengan pukul enam belas empat puluh lima wib
Nilai dan pertimbangan yang baik dan dapat memahami perkara hukum serta proses hukum yang dijalaninya. 3. Terperiksa dinilai cakap untuk menghadiri dan menjalani proses persidangan. 4. Terperiksa memiliki resiko untuk melakukan tindak kekerasan berulang terhadap dirinya sendiri maupun kepada orang lain apabila ia berada dalam situasi tekanan dan tidak mendapatkan dukungan sosial yang adekuat. Bahwa benar berdasarkan kesimpulan surat keterangan kesehatan jiwa nomor TU 02.02 garing 9 angka Romawi .15.10 garing 0325 garing 2016 tanggal 15 Maret 2016 yang dibuat dan ditandatangani oleh tim ahli dari Rumah Sakit Umum Pusat.
Diperiksa Rangga Dwi Saputro, saat ini tidak didapatkan adanya gambaran faktor resiko untuk melakukan perbuatan yang berpotensi untuk mencelakakan diri dan orang lain.
Tidak ada riwayat pelanggaran hukum sebelumnya, tidak didapatkan faktor resiko yang dapat menjadikan motivasi internal atau motivasi eksternal.
Untuk melakukan suatu pelanggaran hukum terkait kejadian perkara yang sedang dijalaninya ini.
Tidak ada gambaran kepribadian antisosial atau psikopat serta tidak ada riwayat ketergantungan terhadap zat terlarang.
Bahwa benar berdasarkan kesimpulan surat keterangan kesehatan jiwa nomor TU 02.02 garing angka Romawi 9.15.10 garing 0324 garing 2016 tanggal 15 Maret tahun 2016.
Yang dibuat dan ditandatangani oleh tim ahli dari Rumah Sakit Umum.
Pusat Nasional Dr. Cipto Mangunkusumo yang terdiri dari psikiater dan psikolog klinis pada pokoknya menyebutkan.
Jika terperiksa Agus Triyono saat ini tidak didapatkan adanya gambaran faktor resiko untuk melakukan perbuatan hukum seperti dalam perkara ini.
Tidak ada riwayat berurusan dengan aparat hukum sebelumnya, tidak ada riwayat sengaja menyakiti orang lain, tidak terlihat adanya faktor.
Selepas jeda berikut, kita akan kembali mengikuti jalannya persidangan kasus pembunuhan Wayan.
Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso bersama Prasidya Puspa.